Dan kini sudah bergabung bersama kita produser lapangan CNN Indonesia Nadia Laras yang ada di Kampung Melayu, Jakarta Timur.
Nadia, bisa Anda gambarkan situasi malam hari ini terbaru dari Kampung Melayu, apakah memang banjir bertambah tinggi atau air sudah mulai surut?
Ya, selamat malam Indra. Betul sekali saat ini saya tengah berada atau masih berada tepatnya di Kampung Melayu, tepatnya di Jalan Kebon Pala 2.
Bisa dilihat situasi di sini sudah gelap gulita begitu ya, karena pada pukul 7 tadi PLN telah mematikan aliran listrik di sekitar wilayah ini.
Karena memang air sudah mencapai batas, saya bisa bilang cukup tinggi begitu ya, sangat tinggi bahkan karena di sana.
Saya akan ajak Anda agak lebih maju.
Memang di sana air sudah mencapai 2 meter begitu, karena di sini memang karakteristik tanahnya tidak rata begitu, ada yang landai dan ada juga yang tinggi.
Di ujung sana di tanah yang paling landai, yang paling dalam, memang situasinya sudah begitu gelap dan juga beberapa warga di ujung sana sudah banyak yang minta untuk dievakuasi begitu.
Karena memang tidak semua warga memiliki lantai dua pada rumahnya.
Walaupun begitu, memang banyak warga di Kebon Pala ini yang memilih untuk tidak meninggalkan rumah dan mengevakuasi barangnya ke lantai 2.
Meski begitu, di sana terdapat beberapa orang warga yang sedang berusaha semampunya karena tidak ada bantuan ini. Tidak ada bantuan apa pun hingga saat ini, hanya ada ban plastik begitu.
Yang digunakan atau dimanfaatkan untuk
Mengevakuasi warga.
Dan kita bisa lihat sendiri memang ada beberapa warga di sini.
Ini sudah warga ketiga yang saya lihat di sini yang dievakuasi dari rumah yang sama begitu.
Dan dari rumah ini sendiri tadi dievakuasi seorang lansia yang memang ingin pergi ke rumah saudara, bukan ke tempat evakuasi.
Mereka masih enggan untuk dievakuasi ke tempat-tempat penampungan.
Tapi saya bisa kabarkan kepada Anda bahwasannya di sekitar 50 meter dari lokasi tempat saya berdiri sudah didirikan tenda oleh TNI.
Tadi sempat saya mendapatkan info bahwa TNI sudah hadir dan mendirikan posko begitu dan juga dapur umum untuk warga di sini yang ingin keluar atau dievakuasi dari rumahnya.
Dan memang sampai saat ini.
Saya belum bisa memastikan ada berapa kakak yang terdampak banjir.
Namun info terbaru yang saya dapat, RW 7 dan juga RW 8 yang letaknya di sebelah barat sana memang mengalami dampak yang sama jika sebelumnya tadi siang saya hadir di sini.
Di wilayah sana masih kering begitu ya.
Namun sekarang banjir sudah mulai masuk dan tingginya sudah selutut orang dewasa.
Seperti itu, Indra.
Baik Nadia, ini menarik sekali dari gambar yang Anda sajikan tadi, di belakang Anda terjadi semacam proses evakuasi.
Tapi ini masih dilakukan secara manual begitu.
Jadi ada ban plastik ditolong oleh warga yang mungkin bisa berenang begitu ya.
Dan warga yang dievakuasi tersebut masuk ke dalam bank pelampung tersebut begitu.
Tapi apakah memang tidak ada upaya evakuasi seperti menggunakan perahu karet dan lain sebagainya?
Apakah belum dikirim di sana, belum mendapat perhatian dari Pemprov misalnya?
Atau seperti apa yang terjadi di sana, Nadia?
Ya, memang betul sekali, Indra.
Warga di sini berusaha mengevakuasi tetangganya sendiri begitu ya, bersama bergotong royong menggunakan alat seadanya.
Alat yang sudah disediakan oleh RW masing-masing, yakni hanya 2 sampai 3 buah pelampung begitu.
Dan memang warga bergotong royong tanpa alat bantu lain.
Karena memang sampai.
Saat ini saya belum melihat ada bantuan dari pemerintah datang ke sini berupa mungkin pelampung ataupun perahu karet begitu.
Saya belum menemukan ada bantuan seperti itu dari pemerintah begitu, Indra.
Baik, kalau dilihat dari mungkin kondisi yang tidak terlalu panik dari warga.
Apakah memang ini kemudian warga sudah mengantisipasi sejak pagi dan sudah terbiasa dengan banjir yang tinggi seperti ini?
Walaupun memang tidak mendapatkan.
Bantuan misalnya perahu karet dan lain sebagainya.
Ya, betul sekali.
Saya sempat berbincang-bincang dengan warga di sini.
Saya juga sempat mengelilingi kampung ini sebelum akhirnya tertutup oleh air.
Warga memang sempat mengungkapkan bahwasanya ini memang banjir tahunan begitu.
Terakhir kali dialami oleh warga adalah sekitar tahun 2006.
Bahkan pada tahun 2007 warga Kebon Pala.
Sendiri mengalami banjir yang cukup parah karena sampai menutupi seluruh bagian rumahnya.
Jadi kawasan ini semuanya terendam oleh air.
Jadi mungkin banjir bukan lagi isu yang baru bagi mereka begitu. Mereka sudah melakukan tindakan preventif sebisanya.
Seperti membangun lantai dua rumah mereka seperti itu.
Dan juga ketika air mencapai 200 cm atau 2 meter.
Warga sudah bersiap.
Siap-siap menyiapkan genset ataupun lilin seperti itu.
Saya juga sempat bertanya pada salah seorang warga.
Apakah mereka rela untuk direlokasi daripada harus setiap tahun mengalami hal yang sama begitu?
Namun jawabannya tetap sama.
Mereka tidak rela untuk direlokasi.
Ada pun yang rela untuk direlokasi ingin Pemprov melakukan relokasi yang seadil-adilnya.
Mengganti tanah mereka seadil-adilnya seperti itu.
Berita yang mereka dengar bahwasanya proses relokasi masih belum adil bagi warga, begitu Indra.
Baik, terima kasih Nadia Laras melaporkan langsung dari kawasan Kampung Melayu.